Partai Gerindra membenarkan pertemuan antara Ketua Harian DPP Partai Gerindra.
Sufmi Dasko Ahmad dengan menantu Presiden Joko Widodo.
Yang juga Wali Kota Medan Bobby Nasution.
Hal ini diungkap Sekjen Partai Gerindra Ahmad Muzani.
Merespons bergabungnya menantu Presiden Jokowi sebagai kader.
Muzani menambahkan pertemuan itu salah satunya.
Membahas Pilkada Sumatera Utara yang direncanakan diikuti oleh Bobby.